Presiden Joko Widodo kembali melempar sinyal terkait bakal calon presiden 2024.
Kepada para relawan saat sambutan di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta, Sabtu kemarin,
Jokowi kembali berpesan agar jangan salah memilih pemimpin saat Pilpres 2024 mendatang.
Pengamat politik dari Universitas Al Azhar Indonesia, Ujang Komarudin menilai.
Pernyataan Jokowi dapat diartikan ditujukan pada Partai Nasdem yang mengusung Anies Baswedan sebagai bakal capres 2024.
Di sisi lain, pernyataan tersebut juga dinilai untuk mengingatkan PDI Perjuangan agar tak mengambil resiko.
Dengan mencalonkan Puan Maharani yang elektabilitasnya masih rendah.
Dua hal. Pertama ke Partai Nasdem. Karena apa?
Karena Nasdem sudah mencapreskan Anies Baswedan di tanggal 3 Oktober yang lalu.
Ini sangat tanda petik.
Melukai Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi tidak suka, maka ya Pak Jokowi hampir tiap saat selalu mengkritik.
Mengkritik Nasdem, mengkritik Pak Surya Paloh dengan pernyataan-pernyataan terbuka.
maupun dengan gestur-gestur tubuh yang memang tidak suka begitu.
Yang kedua, kepada partainya sendiri, karena menganggap PDIP akan mendukung Puan Maharani.
Yang elektabilitasnya masih di bawah.
Sedangkan Pak Jokowi itu punya pilihan sendiri.
Saya meyakini Pak Jokowi itu arahnya.

Menurut Ujang, sebagai presiden, Jokowi seharusnya mendukung semua pihak.
Dan tak memberikan sinyal dukungan ke salah satu pihak.
Mestinya sebagai presiden berjiwa negarawan.
Berjiwa negarawan itu ya semua capres cawapres mesti didukung siapa pun.
Dan tidak berpihak ke sana kemari.
Kenapa harus dilakukan seperti itu?
Karena agar ada keadilan.
Yang kedua juga apa agar infrastruktur negara tidak digunakan.
Karena kalau presiden mendukung pihak

Tanda petik akan berusaha menggunakan instrumen negara untuk pemenangan capres cawapres.
Dan itu berbahaya.
Dan itu menimbulkan ketidakadilan dan kecurangan-kecurangan di sana sini.
Pakar komunikasi politik dari Universitas Pelita Harapan, Emrus Sihombing menilai,
Tak ada jaminan siapa pun sosok presiden terpilih nantinya akan melanjutkan kinerja yang sudah diprakarsai oleh Presiden Jokowi.
Setiap presiden memiliki cara masing-masing dalam memimpin dengan situasi yang dinamis.

Kenapa saya mengatakan tidak ada jaminan?
Ketika nanti sudah terpilih seseorang menjadi presiden.
Pasti dong menunjukkan kinerjanya, pasti menunjukkan berbeda dengan Joko Widodo.
Kalau sama nanti tetap aja pemimpin itu di bawah bayang-bayang Joko Widodo, kan tidak baik juga.
Jadi saya mengatakan bahwa pemimpin yang akan datang.
Biarlah dia dengan dirinya, begitu, jadi dengan dirinya sendiri.
Menurut Emrus, siapa pun presiden terpilih nantinya,
Tak semuanya akan mengadopsi atau melanjutkan pembangunan yang telah dirintis Jokowi.
Sebab setiap pemimpin memiliki pemikiran dan pendekatan yang berbeda pada rakyat.
Tika Beremau, Nabil Haris, Jakarta.